Kok Mina jadi takut ya, Kang?
Thank you. Kak, kak, kak. Kenapa? Lo merhatiin nggak semalam?
Gue heran sama lo tadi, mau naikin mama ke mobil selfie. Apaan sih lo? Orang gue udah gak kepikiran.
Apa-apa. Yang di kepala gua tuh cuma satu. Gimana caranya mama bisa sampai klinik secepatnya? Mau.
Mobil selfie ki, mobil siapa ki, gue gak peduli. Lo nggak mikir perasaan keluarga.

Gue daripada perasaan keluarga.
Gue ngomong kawin lari tadi bukan berarti gue nyuruh lo. Orang nikah itu buat bahagia. Orang baru nikah biar deket sama keluarga. Jadi apa artinya kalau lo kawin
Lo seneng kagak bisa dinikmatin sama keluarga. Lo susah kagak bisa minta tolong sama keluarga.
Kita mikirnya.
Berarti Tuhan tahu kita sanggup.
Minah juga sempat mikir kayak gitu, Kang.
Tapi Minah gak tahu gimana caranya.
Kemarin emak nawarin kontrakan.
Nggak tahu deh sekarang.
Kalau emak tahu anak kita kembar.
Bisa jadi malah ngamuk, Kang.
Kejadian ibu lo sama Rizal.
Enggak, emang ada apanya tuh?
Ibu lo dulu tuh ya, tergila-gila banget sama Rizal.
Gue juga kagak tahu tuh kenapa.
Apa yang dilihat dari si Rijal?
Terus nyak lu tuh kepengen banget kawin.
Jodohin aja deh sama bapak lo.
Kalau lo jadi nikah sama Andre.
Emang beneran ya tua?
Sekarang lu pikir aja sendiri.
Ada kagak alasan bapak lo kagak setuju kalau nikah sama si Andre?
Andri tuh orangnya ganteng, cakep, sekolahnya tinggi, taat ibadah, tanahnya.
Bukan itu maksud gue.
Lo sendiri yang nentuin.
Tapi semuanya mana yang baik, itu Empi sendiri yang harus bisa ngambil.
Apa pun yang lo ambil itu pasti ada resikonya.
Kalau lo gak berani ngambil resikonya.
Lo gak akan pernah ngerasain bahagia.
Jadi kalau lo kepengen apa-apa,
Lu kudu berjuang.
Sampai lo bisa ngedapetinnya.
Sedikit banyaknya yang gue bantu.
Ya Tuhan, makasih banyak ya.
Nangisnya ntar kalau lo udah berhasil.
Indra masih kuliah. Indri sekolah tahun depan tamat.
Tapi kan Indri harus kuliah, Kang.
Akang pasti pensiun.
Kan nggak mungkin Pak Haji nahan Akang terus.
Ya nggak mungkin lah. Akang mau kerja karena dikasihani.
Kalau Akang tahu tenaga Akang gak dibutuhin lagi.
Akang pasti minta berhenti kerja.
Aku
Kok Mina jadi takut ya, Kang?
Lo merhatiin gak semalam?